Keriuhan pilkada di tengah pandemi harus diakui tidak seramai saat biasanya.
Baik di medsos dan juga di luar media sosial.
Tapi seperti apa kita mau lihat sekarang memotret keramaian media sosial hari ini.
Saya sudah bersama dengan Mbak Rustika Herlambang yang sudah bergabung sebenarnya sejak tadi.
Mbak Rustika, terima kasih. Selamat malam ya, sudah malam dari siang tadi ya.
Kita akan mengetahui lebih lanjut bagaimana dan apa yang terjadi tren pilkada 2000.
Tapi secara general sampai malam ini masih ramai atau enggak?
Masih ramai sekali gitu.
Jadi sampai detik ini ada sebesar 46 ribu percakapan dari 16.500 akun di Twitter.
Dan kita bisa lihat dari data, dia beragam dari Sabang sampai Merauke.
Jadi nggak cuma yang daerah yang pilkada aja.
Ternyata tidak gitu. Dan nanti kita akan dapatkan fenomena yang menarik.
Kalau tadi dibicarakan terkait sama Jawa Barat misalnya.
Ternyata Jawa Barat adalah daerah yang akun-akunnya tuh rajin banget nge-tweet soal pilkada.
Dibandingkan dengan daerah-daerah yang lain gitu.
Nah, ada satu sisi yang menarik terkait dengan penyelenggaraan hari ini.
Yang itu dipotret baik di media mainstream maupun di media sosial.
Dan hal itu adalah yang pertama terkait dengan partisipasi masyarakat.
Jadi bagaimana di media mainstream dan di media sosial mereka mengajak untuk datang ke sana, untuk datang ke TPS gitu.
Kita mau lihat nih sekarang ya secara general mungkin. Oke.
Kedua adalah terkait dengan, nah, ini adalah data yang tadi saya sampaikan.
Dari Sabang sampai Merauke.
Dan ini adalah isu-isu yang berkembang sampai sore ini tadi.
Jadi satu partisipasi masyarakat.
Kemudian yang kedua adalah terkait dengan protokol kesehatan.
Baik di media sosial maupun di media mainstream, mereka selalu mengingatkan.
Datanglah dengan protokol kesehatan dengan sangat ketat dan saling mengingatkan gitu.
Dan yang ketiga adalah soal pengamanan pilkada.
Jadi ternyata pilkada hari ini yang awalnya banyak orang khawatir ternyata berakhir dengan baik gitu.
Dianggap jadi menepis kekhawatiran yang selama ini terjadi gitu.
Dan apa yang terjadi pada pilkada tahun ini adalah salah satu rapor sebenarnya.
Keberhasilan pemerintah, keberhasilan masyarakat, dan juga keberhasilan netizen.
Dalam membuat pilkada ini aman seperti yang kita lihat saat ini.
Itu kalau misalnya dari sisi keamanan, tapi sebenarnya yang bikin deg-degan selama ini epidemiolog dan juga dokter itu kan dari sisi protokol kesehatan ya gitu.
Itu rame juga nggak sih dibahas?
Itu sangat ramai.
Nah, isu terbesar dalam satu minggu terakhir karena terkait dengan protokol kesehatan.
Mereka khawatir sekali ada klaster karena pilkada.
Jadi dalam satu minggu terakhir itu terjadi isu yang paling besar itu adalah terkait dengan protokol kesehatan.
Kenapa? Karena pandemi dilakukan pada saat tingkat COVID sedang tinggi sekali.
Dan itulah yang membuat netizen itu khawatir sekali.
Tapi apa yang kita lihat di hari ini?
Sejak tadi pagi televisi gitu ya.
CNN juga gitu menyampaikan bahwa kita harus hadir ke pilkada dengan prosedur seperti ini gitu.
Ya, prosedurnya ketat ya.
Prosedurnya ketat gitu.
Di media sosial juga seperti itu.
Dan itulah yang membuat situasi ini berlangsung aman hingga saat ini.
Dan emosi netizen terhadap penyelenggaraan pilkada adalah anticipation.
Termasuk mereka merasakan bersyukur karena kekhawatiran mereka sedikit berkurang gitu.
Ada tadi ya terkait dengan cuitan netizen yang mereka khawatir.
Karena apa? Karena petugas TPS itu datang ke tempat OTG misalnya seperti itu.
Nah, itu adalah beberapa hal yang sebenarnya kemarin sempat menjadi kontroversial gitu.
Kenapa KPU harus meminta petugas datang ke pasien COVID gitu.
Sementara kami, Nah, gitu kan, sementara kami ketika ada keluarga kami, kami hanya bisa video call. Bahaya gitu kan. Nah,
Nah, itu adalah beberapa kontroversi kecil yang terjadi.
Tapi dibandingkan dengan percakapan netizen hari ini.
Secara keseluruhan mereka ternyata cukup antusias gitu ya.
Dan saling mengingatkan.
Dan yang tadi saya sampaikan bahwa ini adalah rapor terkait dengan keberhasilan pemerintah untuk mensosialisasikan pilkada.
Terkait dengan aparat dan keamanan pengamanan pilkada.
Yang ketiga adalah partisipasi masyarakat termasuk juga netizen untuk menjaga situasi pilkada ini berlangsung dengan damai.
Tapi Mbak Rustika, aku penasaran sebenarnya keramaian pilkada itu yang sekarang ini.
Apakah juga seramai bisa dibandingkan pada saat kalau nggak pandemi?
Jadi sebenarnya menarik ya.
Saya juga tadi singgung bahwa ternyata pilkada tahun ini itu adalah pilkada rasa 2000.
Karena terjadi betul.
Karena di beberapa wilayah di Indonesia ada beberapa wilayah yang dia dimension jauh lebih tinggi daripada wilayah yang lain.
Padahal wilayah yang disebut itu adalah wilayah yang kecil gitu.
Oke, misalnya apa tuh?
Oke, Surakarta.
Kemudian Tangerang Selatan.
Karena ada beberapa paslon yang berkaitan dengan ikon.
Nah, itulah yang sebenarnya menyebabkan kenapa percakapan terkait dengan pilkada tahun ini tuh jauh lebih ramai gitu.
Di sisi lain sebenarnya pada saat mau pilkada dilaksanakan gitu ya di bulan September lalu.
Terjadi pro dan kontra yang luar biasa.
Apabila pilkada tetap dilaksanakan.
Tetapi pemerintah dengan masyarakat berusaha untuk mengingatkan gitu.
Karena kita tidak ada yang tahu kapan pandemi itu akan berakhir. Seperti itu.
Kita sekarang jeda dulu, nanti kita akan bahas beberapa daerah yang tadi rame itu ya.
Surakarta, Medan, dan juga Tangerang Selatan yang ramai.
Kita sekarang jeda, tetap di CNN Indonesia Election.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Election dan saya masih bersama Rustika Herlambang.
Kita akan kembali melihat, mengulik seperti apa keramaian media sosial khusus terkait dengan tiga wilayah ya.
Tiga wilayah yaitu Kota Surakarta, Kota Medan, dan juga Tangerang Selatan.
Silahkan Mbak Tika, ini kita sekarang ada Solo dulu kita bahas nih.
Nah, jadi Solo ini kita bicara tentang media.
Bagaimana media itu memframing terkait dengan calon-calon tersebut gitu.
Dan kita melihat bahwa sebenarnya media itu memberikan ruang yang sama.
Kepada dua paslon, baik kepada Gibran maupun kepada Bagio.
Dan secara tone juga terlihat bahwa ternyata dua figur ini hampir sama secara framingnya.
Jadi media netral memberitakan mereka gitu.
Tetapi di media sosial ternyata berbeda gitu.
Di mana Gibran itu mendapatkan ruang jauh lebih besar dibandingkan dengan Bagio gitu.
Ini ya, di sini ya kelihatannya.
Ini adalah hari ini ternyata Gibran jauh lebih tinggi diberitakan daripada Bagjo.
Kemudian kita bisa melihat sebenarnya seperti apa pergerakan terkait dengan Pilkada Solo di hari ini.
Nah, ini adalah situasinya, percakapan di netizen sempat rame.
Ini tanggal 9 hari ini ya.
Pada hari ini?
Dari waktu ke waktu dan juga ketika pukul 3 sore tadi.
Sore tinggi pada saat quick count udah mulai stabil ya angkanya.
Nah, kita pengen tahu dong sebenarnya apa ya yang terjadi pada detik-detik terkait dengan Pilkada Solo di hari ini.
Nah, kita bisa melihat bahwa sebenarnya emosi terbesar yang ditujukan pada netizen itu adalah anticipation yang warna orange.
Merah adalah emosi amarah.
Surprise adalah yang warna biru.
Nah, apa yang menyebabkan situasi ini agak dinamis gitu?
Jadi sebenarnya ini kita bicara soal.
Lumayan masih ada yang surprise ya.
Udah nggak ada yang surprise lagi.
Itu semua terkait dengan satu hal yang sama.
Tetapi direspon oleh netizen dengan cara yang berbeda.
Dengan tone yang berbeda.
Dengan ekspresi yang berbeda.
Dan itu adalah terkait dengan satu soal saksi.
Kemudian kedua adalah soal KTP.
Nah, itulah yang membuat.
Rame di hari ini.
Nah, kemudian ini kalau jam 3 sore kelihatan nih ada warna kuning.
Itu adalah Joy.
Kemudian yang besar banget ini adalah anticipation.
Apa yang terjadi di jam 3 itu?
Menariknya adalah ternyata netizen yang merespon pada jam 3 kebanyakan berasal dari Jawa Tengah.
Kita bisa lihat nih yang sekarang ya.
Dia berasal dari Jawa Tengah yang dia memberikan harapan kepada Gibran.
Gibran, menurut quick count Anda sudah menang.
Jadi Anda harus berpikir tentang kota Solo gitu.
Anda sudah milik warga Solo gitu.
Tidak lagi milik partai katanya gitu.
Nah, ini yang menarik juga.

nah kalau dki jakarta juga rame nih tentang pilkada solo
DKI Jakarta itu mereka fokus pada soal quick count.
Siapa yang menang?
Jadi situasi itu bergerak lain gitu.
Tapi lucunya, kenapa Jawa Barat muncul di sini?
Netizen, kebanyakan perempuan, mereka salah fokus dalam tanda petik ya.
Bicara soal fashion yang digunakan oleh Kaesang.
Dan kemudian kakaknya yang di Pilkada Solo juga akhirnya kena juga.
Karena di Betul sekali. Gitu.
Gitu kali ya. Oke.
Nah, Jawa Barat adalah salah satu akun yang cukup aktif ya.
Bicara terkait dengan pilkada di seluruh Indonesia ternyata gitu.
Oke, kita lihat sekarang yang berikutnya apa, Medan?
Kita bicara soal Medan.
Oke, kita lihat Medan. Ini dia, Medan.
Nah, Medan ini sama seperti yang kita sampaikan tadi.
Bahwa media itu sebenarnya memberikan framing yang hampir mirip gitu.
Walaupun ternyata secara jumlah kelihatan merah lebih tinggi dikit lah gitu.
Kalau yang tadi Solo kan hampir berimbang ya.
Nah, ternyata media lebih banyak sedikit memberikan respon kepada Bobi daripada kepada Ahyar.
Tetapi kita juga lihat bahwa secara framing juga ada perbedaan sedikit gitu ya.
Oke, kita lihat sekarang yang secara warna-warni itu tadi.
Nah, ini bicara terkait dengan Pilkada Medan.
Ini yang rame-ramenya tadi ya.
Jadi situasinya itu sama.
Ini adalah waktu tadi pagi.
Dan kemudian sama juga ketika sudah diumumkan gitu.
Nah, secara emosi sebenarnya Pilkada Medan ini netizen itu sudah menganggap bahwa ah sudah pasti menang gitu kan.
Jadi itu yang membuat sebenarnya mereka merespons dengan antisipasi gitu.
Oke, antisipasi ini tinggi banget ya di sini.
Tetapi sebenarnya hal yang menarik itu adalah netizen di Medan itu ternyata mereka antusias memposting.
Apa yang kemenangan paslon di masing-masing TPS.
TPS ku menang ini, TPS ku menang ini gitu. Itu.
Yang kedua adalah soal golput.
Golput adalah satu sisi yang kemudian direspon oleh netizen.
Dan yang ketiga adalah soal netralitas.
Ternyata tiap daerah itu memiliki.
Isunya beda-beda ya.
Beda-beda gitu di hari ini.
Dan itu terungkap semua sekarang per hari ini jadi semakin ramai kenceng ya.
Inilah yang menyebabkan perbedaan dengan kota Solo.
Di mana kalau Solo tadi direspon dari DKI gitu.
Dari wilayah yang lain.
Dan itu menunjukkan bahwa ternyata memang netizen Medan fokus kepada Bobby gitu.
Mbak Rustika, sayang sekali waktu kita habis.
Jadi sepertinya kita masih belum sempat nih membahas Tangerang Selatan.
Tapi terima kasih sekali lagi sudah bergabung.
Dan sudah memberikan kita gambaran paling tidak dua wilayah yang hangat-hangatnya dibicarakan.
Di media sosial gitu ya.
Terima kasih banyak Mbak Tika.
Dan jangan beranjak dulu, kami akan kembali CNN Indonesia Election segera kembali bersama Reinhard Sirait.
Tetap bersama kami.